Keberatan saya mampir ke rumah?
Enggak apa-apa. Ya udah.
Kamu tunggu di rumah ya.
Oke, terima kasih banyak ya, Om.
Al mau datang ke sini.
Jangan sampai dia ketemu sama Jessica.
Papa kenapa, Pa?
Andin, Elsa, Andin.
Elsa kecelakaan dan hilang.
Mobil polisi yang membawa Elsa ke lapas.
Dan Elsa kelempar sekarang. Dia.
Dia hilang sekarang.
Yaudah gini aja.
Biar aku ke sana sekarang, ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Kamu di rumah aja.
Tapi aku gak tenang loh ini.
Udah, kamu di rumah aja.
Tapi aku mau cari Elsa juga, Pa.
Kamu kan baru sembuh.
Kandungan kamu.
Turun udah.
Kamu sekarang di rumah aja.
Bantu Papa doa.
Doa untuk keselamatan Elsa dan Elsa ketemu.
Ya pasti aku akan doain Elsa kok, Pa.
Tolong kasih tahu aku segera ya.
Kamu tenang aja.
Papa hubungi kamu terus ya.
Kalau ada apa-apa, Papa telepon kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, semoga Elsa cepat ketemu ya Allah.

Iya, ya, shh, udah. Ketemu.
Kamu tenang, tenang.
Gimana caranya gue bisa tahu siapa dia?
Dan gimana juga caranya gue bisa selidikin Om Irfan.
Aku minta maaf, Pak.
Aku benar-benar kecolongan kali ini.
Aku sama sekali nggak tahu kalau Pak Tio itu kaki tangan dari rival perusahaan apa apa.
Makanya proyek ini jadi berantakan semua.
Kamu jangan emosi.
Kamu gak bisa berpikir dengan jernih, Al.
Listen to me, Al.
Cara yang paling tepat menghadapi musuh.
Kamu harus merangkul musuh kamu itu.
Kamu akan mudah mengawasi dia.
Kalau dia ada di sekitar kamu.
Oh iya, benar.
Benar kata papa.
Harus jadikan musuh itu teman.
Maka dari itu kita bisa ngawasin.
Jessy di mana ya?
Di taman, Pak.
Tadi Non Jessy udah sarapan.
Om lagi di rumah?
Iya, saya di rumah.
Saya mau mampir ke rumah gak apa-apa ya?
Oh, Al mau ke rumah?
Om, keberatan saya mampir ke rumah?
Enggak apa-apa, yaudah.
Om tunggu di rumah ya.
Oke, terima kasih banyak ya, Om.
Al mau datang ke sini.
Jangan sampai dia ketemu sama Jessica.
Lama gak nunggunya?
Oh, jadi kamu pulang duluan ya?
Terus Pak Nino masih di sana?
Iya, Pak Nino masih di panel.
Kamu udah betah aja di samping Pak Nino.
Apaan sih jangan.
Mulai deh, emangnya kamu betah banget di samping Bella.
Saya di bandara, Om.
Saya boleh nggak minta tolong kamu untuk
Ketemu Jesse di Sunset Restaurant sekarang.
Kamu gak perlu repot-repot jemput Jesse.
Langsung ketemu di sana aja.
Nanti biar Om yang nyuruh.
Supir ngantar Jesse untuk ke sana.
Om.
Tolong ya Ren ya.
Lagi pengen ketemu sama kamu dan.
Ini dadakan banget sih, Om.
Sebentar lagi saya kabarin om lagi ya.
Oke, tolong kabarin ya.
Semoga Randy bisa.
Jangan sampai Al ketemu sama Jesse.
Dia mau ketemu sama saya.
Di Sunset Restaurant.
Padahal gue baru aja ketemu sama Mas Randy.
Eh, Mas Randy udah dicariin sama Bella.
Tapi kan gue udah ngizinin Mas Randy bantuin Bella.
Jadi gue.
Harus pegang komitmen.
Ya udah, kamu ke sana aja.
Lagi pula kan kamu udah sepakat sama Pak Irfan.
Laki-laki kan harus pegang janjinya.
Kalau memang kamu gak izinin.
Udah kamu pergi aja.
Lagian kan aku udah disogok bunga sama kamu.
Udah cukup bahagia kok.
Saya coba izin.

Sampai jumpa.